Pergi nanti, jadilah anak yang baik dan taat, dan Tuhan akan menjagamu.
Aku akan melihatmu dari atas dan selalu bersamamu.
Kemudian dia menutup matanya dan meninggal.
Setiap hari Cinderella ke makam ibunya dan menangis.
Ayah Cinderella harus bepergian untuk bekerja.
Dia ingin menikah lagi supaya ada yang menyayangi Cinderella.
Dia menikah lagi dengan seorang janda yang memiliki dua anak perempuan.
Cinderella hidup dengan ibunya yang kejam dan dua saudari tirinya yang jahat.
Mereka memperlakukan Cinderella dengan sangat buruk.
Dia menjadi seorang pembantu dan mengerjakan.
Mengerjakan semua pekerjaan rumah.
Suatu hari, Cinderella sedang menyapu lantai.
Kedua saudari tirinya sedang duduk di sofa sambil makan buah dengan rakusnya.
Setelah makan, salah satu saudarinya melempar kulit pisang ke lantai.
Ibu tirinya datang ke ruangan tersebut dan menemukan lantai yang kotor.
Cinderella, bersihkan lantainya dengan benar, dasar pemalas.
Tidak bisakah sekali saja kau bekerja dengan baik, hah?
Iya, Ibu. Akan aku lakukan sekarang, maaf.
Cinderella juga memasak dan mencuci piring.
Bolehkah aku ikut makan, Ibu?
Kau bisa makan sisanya setelah kami selesai makan nanti.
Jangan memulai drama lagi, Cinderella.
Pergilah dan cuci piring yang kotor dulu.
Cinderella membersihkan semua piring kotornya.
Mereka membuat Cinderella tidur di loteng.
Setiap malam ia menangis dan tidur dalam keadaan lapar.
Melihat Cinderella, tikus-tikus kecil dan para burung merasa kasihan padanya dan menjadi temannya.
Suatu hari sang raja memutuskan untuk membuat sebuah pesta besar dan memanggil semua warga desa. Sang raja ingin.
Untuk mendatangi pesta besar pada.
Putri untuk sang pangeran pada kesempatan ini.
Semua orang merasa senang dan meloncat dengan gembira.
Cinderella juga bahagia dan ikut senang.
Dia selalu ingin melihat istana.
Saudari-saudarinya sibuk menyiapkan diri untuk datang ke pesta.
Ayo anak-anak, bersiaplah untuk ke pesta.
Aku ingin sang pangeran menikah dengan salah satu dari kalian.
Dan kau, Cinderella, bantulah mereka berdua untuk bersiap.
Anak-anakku harus terlihat seperti seorang putri.
Salah satu dari mereka akan menikahi pangeran.
Oh, Ibu, sang pangeran pasti akan menikahi aku.
Cinderella, rapikan rambutku dan bantu aku memakai gaun ya.
Tidak, Cinderella, kau ke sini dulu. Aku yang akan menikahi pangeran.
Cinderella sangat baik hati, ia menolong kedua saudarinya.
Aku harap aku bisa pergi juga.
Bisakah aku ikut pergi, Ibu? Aku juga ingin melihat istana dan mendatangi pesta itu.
Hahaha, lihatlah dirimu.
Kau bahkan tidak memiliki gaun untuk dikenakan.
Semua orang akan tertawa padamu dan kau akan mempermalukan kami.
Berani sekali kau menanyakan hal itu padaku.
Kedua saudarinya dan ibunya pergi ke pesta. Cinderella ditinggal sendirian dan menangis.
Ia mengingat kalau dia memiliki gaun pernikahan ibunya.
Namun gaun itu sudah rusak.
Ia mulai menjahit gaun itu, teman-teman kecilnya dan para burung mulai untuk membantu juga.
Ini akan memakan waktu yang lama dan seselesainya pesta pun akan usai.
Tiba-tiba seorang ibu peri muncul.
Jangan menangis, anakku.
Aku akan membawamu ke pesta.
Ah, kau siapa?
Dan bagaimana mungkin aku bisa ke sana?
Gaun ini sudah sobek-sobek dan aku tidak memiliki gaun untuk mendatangi pesta itu.
Jangan khawatir, anakku yang manis.
Gaun usang Cinderella berubah menjadi sebuah gaun baru yang indah.
Dan di kakinya muncullah sebuah sepatu kaca.
Teman-teman tikusnya dan para burung hinggap di labu.
Ia mengubah labunya menjadi sebuah kereta kencana yang indah.
Para tikus menjadi kuda untuk menarik kereta kencananya dan burungnya menjadi seorang kusir.
Tapi Ibu Peri, saudari saudariku dan ibu tiriku akan berada di sana juga.
Mereka pasti akan marah kalau melihat aku di sana.
Jangan khawatir, aku akan membuat mereka tidak mengenalimu.
Oh, terima kasih Ibu Peri, kau baik sekali.
Tapi ingatlah anakku, sihirnya hanya akan bertahan sampai tengah malam.
Kau sudah harus di rumah pada saat itu.
Oh, iya, Ibu Peri. Aku akan mengingatnya.
Cinderella melambai pergi dan berangkat ke pesta.
Saat ia memasuki ruang pesta, semua mata berpaling padanya.
Saudari-saudarinya dan ibu tirinya tidak mengenalinya.
Cantiknya gadis itu.
Sang pangeran tampan melihat Cinderella dan jatuh cinta pada pandangan pertama.
Hei gadis cantik, bolehkah aku berdansa denganmu?
Iya, tentu saja.
Sang pangeran tidak berdansa dengan orang lain. Dia tidak bisa berpaling dari Cinderella.
Cinderella berdansa sepanjang malam dengan sang pangeran dan dia hampir saja lupa kalau waktu sudah mendekati tengah malam.
Tiba-tiba ia teringat akan perkataan ibu peri. Matanya melihat ke arah jam.
Aku harus pulang sekarang.
Tapi sekarang masih.
Saat ia sedang berlari, salah satu sepatunya terlepas dari kakinya.
Dan ia tidak memiliki waktu lagi untuk kembali mengambil sepatunya saat ia melihat sang pangeran berlari menghampirinya.
Dengan cepat ia duduk di kereta kencananya dan pergi.
Pangeran melihat sepatunya dan segera diambil olehnya.
Mengapa ia melarikan diri?
Sudah jam 12 malam.
Perjalanan kereta kencananya menghilang dan kembali menjadi labu.
Cinderella mengambil jalan pintas dan berlari sampai rumah.
Aku akan menemukannya meskipun aku harus mencarinya ke seluruh negeri.
Aku ingin bertemu dengannya sebisaku.
Pangeran sangat bersemangat untuk melihatnya lagi sehingga dia ikut dengan para pegawai kerajaan untuk pergi mencarinya.
Mereka pergi dari pintu ke pintu.
Setiap gadis di rumah diperintahkan untuk mencoba sepatunya.
Namun tidak ada yang muat.
Mereka pun akhirnya sampai ke rumah Cinderella.
Selamat datang, Yang Mulia.
Nyonya, apakah ada gadis yang datang ke pesta kerajaan?
Kedua putriku mendatangi pesta itu tadi malam.
Panggil putri-putri Anda.
Mereka harus mencoba sepatu ini.
Kami mencari seorang gadis yang memiliki.

mereka mencari sepatu ini
mereka mencari sepatu ini
mereka mencari sepatu ini
oh salah satu dari mereka mungkin mengenakannya
oh salah satu dari mereka mungkin mengenakannya
Aku akan panggil mereka.

Para saudarinya mencoba sepatu itu.
Mereka memaksakan untuk bisa masuk.
Namun tetap tidak bisa.
namun tetap tidak bisa
Apa masih ada orang lain di rumah?

Tidak, tidak.
Aku hanya memiliki dua orang putri.
Ibu tirinya mengunci Cinderella di loteng.
Sehingga dia tidak memiliki kesempatan.
Untuk mencoba sepatunya.
Kami harus memeriksa seluruh rumah.
Secepatnya seorang pengawal melihat jalan.
Menuju loteng, namun pintunya terkunci.
Apakah ada orang di dalam?
Mengikuti pria itu.
Oh tidak, jangan. Tidak ada orang di dalam.
Kau tidak perlu menghabiskan waktumu di sini.
Ia mendobrak pintunya dan masuk.
Ke dalam dikejutkan dengan keberadaan.
Seorang gadis yang duduk di dekat jendela.
Aku menemukan seorang.
Gadis di sini. Pangeran dan
Pengawalnya berkumpul di dekatnya.
Dan memerintahkan Cinderella untuk mencoba.
Sepatunya. Sepatunya muat.
Kaki Cinderella dengan sempurna.
Ibu tirinya terkejut.
Tidak, tidak, tidak.
Akhirnya aku menemukanmu.
Berlutut dan melamarnya.
Maukah kau menikah denganku?
Pangeran meraih tangannya.
Dia kemudian berkendara kembali ke istana.
Raja dan ratu bahagia saat bertemu.
Mereka mengundang ayah Cinderella.
Untuk menghadiri pernikahannya.
Cinderella dan sang pangeran.
Menikah dan hidup bahagia.
Pada zaman dahulu kala.
Hiduplah pasangan yang masih muda.
Di rumah yang sederhana.
Mereka belum mempunyai anak.
Dan mereka berharap memiliki anak perempuan.
Di rumah tersebut.
Terdapat jendela kecil.
Dengan pemandangan taman yang indah.
Dipenuhi bunga dan tumbuhan.
Yang cantik dan juga indah.
Taman tersebut dikelilingi tembok.
Yang tinggi dan tidak ada seorang pun.
Yang berani masuk.
Karena tembok tersebut milik
Dari seorang penyihir yang sangat hebat.
Dan semua orang takut kepadanya.
Berdiri depan jendela.
Dan dia melihat pohon lettuce yang tumbuh dengan indah.
Tanaman tersebut betul-betul segar dan hijau.
Membuat si wanita ini menginginkannya.
Dan mengatakan kepada suaminya.
Ini adalah keinginanku dari dulu.
Memakan lettuce yang sangat segar.
Tapi itu milik penyihir.
Aku benar-benar ingin memakannya.
Aku tidak ingin memakan apa pun.
Selain daripada lettuce itu.
Sang pria mulai khawatir.
Dan berpikir bagaimana dia bisa mendapatkannya.
Keinginan ini terus bertambah setiap harinya.
Dan tidak tahu bagaimana cara mendapatkannya.
Istrinya semakin sedih.
Hingga jatuh sakit.
Sang suami membawakan.
Berbagai macam makanan untuk sang istri.
Namun semua ditolak.
Dia hanya menginginkan lettuce itu.
Sang suami merasa takut.
Dan satu malam dia memutuskan.
Untuk mengambil lettuce.
Tersebut. Sudah, jangan sedih, sayang.
Aku akan membawakanmu beberapa lettuce.
Daripada aku harus membiarkanmu meninggal.
Lebih baik aku ambil beberapa lettuce.
Tidak peduli apa pun konsekuensinya.

sang suami mengumpulkan keberanian
untuk mengambil lettuce
sang suami mencari lettuce
dan mencari kembali
sang suami mencari kembali
dan mencari kembali
sang suami mencari kembali
Gelap.
Sang suami mengumpulkan keberanian.
Untuk memanjat tembok-tembok besar.
Dari taman milik penyihir.
Dia mengambil dengan segera segenggam lettuce.
Dan memberikannya kepada istrinya.
Istrinya memakan dengan serakah.
Dan mulai merasa membaik.
Namun segenggam lettuce tidaklah cukup.
Dan membuat hasratnya untuk memakan lettuce.
Bahkan bertambah 3 kali lipat.
Sang pria sekali lagi memanjat pagar.
Sementara hari semakin gelap.
Namun kali ini dia
Sang penyihir telah menunggunya.
Kau.
Memanjat ke tamanku?
Dan mengambil beberapa lettuce.
Kau akan menyesalinya.
Oh.
kau akan menyesalinya
Istriku hamil dan dia melihat lettucemu.
Dari jendela rumah.
Kemudian dia menginginkannya.
Kalau dia tidak makan lettuce,
Dia bisa meninggal.
Kenapa?
Kau tidak permisi dulu padaku?
Ya, aku takut.
Kalau kau tidak mengizinkanku mengambilnya.
Kalau begitu keadaannya.
Aku persilahkan kau ambil sebanyak yang kau.

Tapi ada satu syarat.
tapi ada satu syarat
Kau
Harus memberikan kepadaku anakmu nanti.

Sang pria menerima kesepakatannya.
Seiring berjalannya waktu,
Lahirlah seorang bayi.
Mereka berdua sangat bahagia.
mereka berdua sangat bahagia
Hahaha.
Tidak lama kemudian, sang penyihir datang.
Dan memberikannya nama Rapunzel.
Dan membawanya pergi.
Meninggalkan kesedihan pada kedua orang tua.

sang penyihir mengunci rapunzel
Sang penyihir mengunci Rapunzel.
Di dalam menara yang jauh terletak di dalam hutan.
Tanpa ada pintu dan tangga.
Dan hanya ada jendela yang terletak di atasnya.

Rapunzel tumbuh di

Yang dia tahu ibunya adalah sang penyihir.

Selama dia tumbuh, rambut emasnya pun tumbuh.
Terus dengan sangat panjang.
Sang penyihir menyadari ada kekuatan.
Penyembuh ajaib di rambut Rapunzel.
Maka dia tidak pernah memotong.
ketika penyihir itu ingin masuk
Ketika penyihir itu ingin masuk,
Dia berdiri dan memanggil Rapunzel.
Turunkan rambutmu. Ini ibumu, sayang.
Rapunzel memiliki rambut emas yang
Sangat indah, seperti pintalan emas.

Saat dia mendengar suara sang penyihir,
Dia menurunkan rambutnya melalui.
Jendela hingga ke tanah.
Sang penyihir memanjat ke atas.
Dengan bantuan rambut emas panjang.
Seiring bertumbuhnya Rapunzel, dia ingin sekali keluar rumah dan melihat dunia luar.
Tetapi sang penyihir memberitahukan bahwa dunia luar sangatlah keras dan kejam.
Dia bisa terbunuh jika dia keluar.
Saat Rapunzel menginjak 16 tahun, dia kembali meminta untuk keluar sebagai hadiah ulang tahunnya.
Aku sedang memikirkan sesuatu.
Aku menginjak 16 tahun. Kurasa aku cukup dewasa untuk merayakan ulang tahunku.
Apa? Tidak boleh.
Aku telah membaca mengenai dunia luar dan kelihatannya sangat luar biasa.
Semua orang-orangnya, makanan, lampu, dan semuanya.
Tidak boleh. Sudah kujelaskan betapa kejamnya dunia luar.
Kau sangat aman di sini.
Aku mohon, Ibu, banyak hal yang bisa kulakukan.
Banyak yang kupelajari dan banyak yang kulihat.
Ku bilang tidak, Rapunzel.
Aku bisa menjaga diri. Aku sudah besar, Bu.
Lihat dirimu, kau ceroboh.
Aku tidak mau orang memanfaatkanmu.
Kau tidak akan pernah meninggalkan menara ini. Tidak boleh.
Aku melakukan.
aku menanggapmu rapunzel
aku menanggapmu rapunzel

Hanya ingin melihat keindahan kota, setidaknya sekali saja.
Kuharap ada yang bisa membawaku ke sana.
Setahun dua tahun berlalu.
Datanglah seorang pangeran berkuda yang menembus ke dalam hutan.
Dan mendengar seseorang bernyanyi.
Saat pangeran mendekati menara,
Dia mendengar suara indah yang membuatnya berhenti untuk mendengarkannya.
yang menghabiskan suara indah
Yang menghabiskan waktu dengan bernyanyi dengan suara merdunya.
Pangeran ingin sekali naik ke atas.
Lalu dia mencari pintu.
Namun dia tidak menemukannya.
Dia pulang kembali ke rumahnya.
Namun dia sudah telanjur jatuh hati.
Dan membuatnya kembali setiap hari untuk mendengar suara merdu Rapunzel.
Dia berdiri di belakang pohon.
Dan melihat penyihir datang,
Turunkan rambutmu untukku.
Kemudian Rapunzel menurunkan rambut emasnya.
Dan penyihir pun naik ke atas.
Ternyata itu tangganya untuk ke atas.

Coba untuk suatu saat nanti.
Ketika hari sudah mulai gelap,
Dia menuju menara dan memanggil.
Turunkan rambutmu untukku.
Dan pangeran pun naik.
Rapunzel sangat ketakutan.
Ketika ada pria yang belum pernah dia lihat.
Naik ke atas.
Aku adalah pangeran.
Bagaimana kau bisa sampai ke sini?
Bahwa hatinya sangat tersentuh oleh nyanyian Rapunzel.
Dan tidak akan tenang.
Sebelum bisa menemukan orang yang menyanyikannya.
Rapunzel tidak lagi merasa takut.
Dan sang pangeran memuja kecantikannya.
Dia menanyakan kepada Rapunzel.

Mau menikah denganku?
Maukah kau menjadi istriku?
Rapunzel berpikir dalam hati.
Dia bisa menyayangiku lebih dari ibuku.
Dan dia juga akan membawaku ke kota.
Dan memperlihatkanku dunia luar.
Dia menerima permintaan pangeran.
Dan menggenggam tangan pangeran.
Tapi aku tidak tahu bagaimana untuk turun.
Kalau aku menurunkan rambutku?
Bagaimana aku bisa keluar?
Akan kupikirkan cara.
aku akan mencari pangeran
Dan aku akan kembali besok.
Dan membawamu dari sini.
Saat pangeran turun dari menara,
Sang penyihir melihatnya.
Dan menyadari akan apa yang terjadi.
Turunkan rambutmu untukku.
Beraninya kau keluar dari sini. Kau sudah kubesarkan.
Bagaimana bisa kau mengkhianatiku?
Kau akan dapat hukuman.
Dia memegang rambut indah Rapunzel.
Lalu dia mengambil gunting.
Dan segera menggunting rambut indah Rapunzel.
Dengan tanpa ampun.
Dia mengirim Rapunzel ke gurun yang sangat-sangat jauh.
Menunggu pangeran untuk datang.
Dan ketika pangeran datang,
Turunkan rambutmu untukku.
Sang penyihir jahat.
Menurunkan rambut Rapunzel yang telah dipotong.
Pangeran pun naik ke atas.
Tapi bukan Rapunzel yang ditemuinya di sana.
Melainkan sang penyihir.
Dengan tatapan jahatnya.
Kau datang untuk Rapunzel.
Dan dia sudah tidak tinggal di sini lagi.
Kau kehilangan dia.
Dan tidak akan pernah melihatnya lagi.
Sang penyihir mendorong pangeran.
Pangeran jatuh ke atas duri.
Dan menusuk matanya hingga buta.
Karena tidak bisa melihat apa-apa.
Pangeran mengembara di hutan.
Dengan memakan rumput dan juga akar.
dia mengembara di hutan
Mengembara selama bertahun-tahun.
Akhirnya, dia sampai di gurun.
Dan mendengar suara merdu yang dikenal.
Lalu dia berkata.
Apakah itu kau?
Dan dia mulai menangis.
Air matanya mengalir jatuh ke mata pangeran.
Dan seketika itu juga,
Mata pangeran.
Bisa melihat dengan jelas.
Seperti sedia kala.
Mereka kembali ke kerajaan.
Dan disambut dengan sukacita.
Raja dan ratu sangat bahagia.
Mendapati pangeran kembali.
Kemudian, warga sadar bahwa Rapunzel.
Adalah anak perempuan yang diambil oleh penyihir jahat.
Kemudian Rapunzel mencari orang tua kandungnya.
Akhirnya mereka berjumpa.
Mereka dapat kabar bahwa sang penyihir telah meninggal.
Dan mereka senang melihat Rapunzel tumbuh dengan cantik.
Mereka berdua menikah.
Dan sang raja merayakannya dengan seluruh seisi kerajaan.
Seluruh kerajaan dipenuhi cahaya dan kebahagiaan.
Ada musik, tarian,
Dan mereka pun hidup bahagia selamanya. Cantik dan sang monster.
Pada zaman dahulu kala di negeri yang jauh.
Hidup seorang saudagar kaya dan tiga anak perempuannya yang cantik.
Yang ketiga merasa dia lebih cantik dan bijaksana dari yang lainnya.
Sehingga orang lain memanggilnya cantik.
Di saat bersamaan, saudara-saudaranya merasa iri dan jahat.
Mereka lebih tertarik menghabiskan uang ayahnya.
Cantik telah bermimpi tentang pangeran tampan.
Dia selalu berpikir bahwa suatu hari dia akan menikahi pangeran.
Dan tinggal di istana yang indah dengannya.
Semuanya bahagia di kehidupan cantik seperti dalam mimpinya.
Dan suatu hari takdirnya berubah.
Karena badai yang besar, ayahnya kehilangan kapal dan juga semua.
Uangnya. Sudah berakhir, sayang. Kita sudah tidak lagi kaya.
Jangan khawatir, Ayah. Semuanya akan baik-baik saja.
Kita akan mencari jalan keluarnya. Kau.
Adalah hartaku. Aku bahagia bersama ayah.
Lalu, semua pelayan meninggalkan rumahnya karena.
Pedagang itu bangkrut. Si cantik sedang
Membereskan rumah. Di saat itu,
Kedua saudaranya terus mengeluh tentang bagaimana mereka hidup dalam kebangkrutan.
Cantik selalu berdoa agar kebahagiaan kembali ke wajah ayahnya.
Dan suatu hari, sang pedagang mendapat kabar.
Bahwa salah satu kapalnya sedang berlayar menuju pelabuhan.
Aku punya kabar baik.
Salah satu kapalku sedang berlayar menuju pelabuhan.
Kita tidak akan miskin lagi.
Harus pergi ke pelabuhan.
Aku ingin baju baru.
Aku ingin perhiasan.
Dan apa yang kau inginkan, anakku tersayang?
Yang aku inginkan adalah ayah kembali ke rumah dengan selamat.
Kau manis sekali.
Tapi kau harus memberitahu apa keinginanmu.
Tolong bawakan satu untukku.
Tentu saja, anakku.
Dengan catatan bahagia ini, sang pedagang pergi ke pelabuhan.
Sesampainya di sana, dia melihat kapalnya benar-benar terisolasi.
Dan menemukan para krunya berlari sambil membawa barang-barang yang tersisa di kapal.
Sakit hati, sang pedagang mulai perjalanan kembali ke rumah.
Dia melamun, sang pedagang tiba-tiba keluar dari jalan dan tersesat ke dalam hutan.
Salju telah turun.
Seperti semua lautan berubah menjadi salju.
Kudanya tidak dapat berjalan di atas salju tebal.
Lalu dia membiarkannya istirahat di bawah pohon.
Dari kejauhan, dia melihat cahaya terang dan menuju ke arah itu.
Itu adalah istana yang sangat indah.
Sesampainya di sana, gerbang yang terbuat dari emas yang berkilau terbuka.
Itu terlihat sangat aneh karena tidak ada salju yang jatuh di dekat pohon-pohon jerami.
Oh, tempat yang indah sekali.
Aku harus memasuki istana dan bertemu dengan raja istana ini.
Sang pedagang berjalan memasuki aula besar.
Sang pedagang menunggu dan melihat sekeliling dan mencari seseorang.
Tapi setelah menunggu lama, tidak ada orang yang datang.
Halo, apa ada seseorang di istana ini?

No.

Di sana ada meja makan dengan makanan lezat serta buah-buahan.
Aku rasa harus makan duluan.
Lalu aku akan berterima kasih atas semua ini siapa pun itu.
Dia makan dengan cepat sekali.
Setelah selesai makan, dia pergi ke atas.
Dia membuka pintu pertama dan melihat kamar dengan kasur yang rapi.
Sepertinya aku berada di sini untuk mendapat keberuntungan.
Sang pedagang membuka matanya untuk hari yang baru.
Dia menemukan sepasang pakaian baru yang siap untuknya.
Dia bersiap siap dan kembali turun ke aula.
Sarapan telah siap di atas meja.
Susu, jus segar, dan roti.
Dia makan untuk mengisi perutnya dan pergi.
Halo, ada orang di sini?
Terima kasih atas keramahannya.
Kalian sangat baik sekali.
Aku akan pergi sekarang.
Setelah dia keluar, dia melihat banyak sekali bunga mawar.
Oh, bunga mawar.
Aku bisa membawa ini.
Untuk anakku.
Dia segera menghampiri taman dan memetik bunga mawar.
Setelah dia memetik bunga mawar, ada sebuah suara raungan yang keras di belakangnya.
Saat dia berbalik, dia berdiri di hadapan monster yang tinggi dengan mata yang merah, gigi, dan cakar yang setajam pisau.
Siapa yang menyuruhmu memetik mawarku?
Tidakkah cukup aku menjamu kau di istanaku?
Inikah caramu berterima kasih?
Penghinaanmu tidak akan aku biarkan.
Ampuni aku, Raja yang pemurah.
Aku pikir Tuhan yang baik hati yang memberikanku makanan dan pakaian tidak akan keberatan jika aku memetik setangkai bunga untuk anak perempuanku.
Aku mempunyai penawaran.
Tawaran untukmu yang dapat menyelamatkan nyawamu.
Apakah itu, tuanku?
Aku siap melakukan apa pun untukmu.
Ketiga anak perempuanku pasti sedang menungguku sekarang.
Tiga anak perempuan.
Bawa salah satu anak perempuanmu ke istana.
Aku akan menahan dia dan sebagai gantinya kau akan kuberikan kebebasan.

Aku yakin salah satunya akan datang kepadamu.
Aku akan memberimu kuda tercepatku dan aku beri waktu 1 bulan untuk kembali ke sini dengan anak perempuanmu.
Jika dia datang, dia harus datang dengan rela.
Tidak ada hal lain aku akan memiliki dia.
Jika kau tidak mau muncul dalam satu bulan, aku akan mencarimu.
Pergi sekarang dan ambil setangkai mawar untuk anakmu.
Meskipun dia telah menerima tawaran tersebut untuk menyelamatkan dirinya.
Tapi dia tidak begitu yakin anak perempuannya akan bersedia untuk datang.
Sang pedagang miskin lebih merasa mati dibanding hidup saat dia kembali.
Kudanya berlari dengan cepat dan tiba di rumahnya sang pedagang.
Anaknya langsung menghampirinya.
Oh, ayah, berikan hadiahku.
Bagaimana keadaanmu, ayah? Ayah pasti lelah.
Ini yang kau minta aku bawakan untukmu, dan kau tidak tahu harganya.
Dia menceritakan tentang kapalnya dan sang monster.
Ini adalah kesalahanmu. Kenapa kau meminta ayah membawakan bunga?
Iya, kalau kau meminta yang lain, hal ini tidak akan terjadi pada ayah.
Akulah penyebab semua kemalangan ini.
Aku akan pergi kembali ke sana agar ayah bisa menepati janjinya.
Oh, cantik. Maafkan aku, sayang. Aku membawakanmu takdir yang buruk.
Setelah apa yang kuperbuat, hal ini memang terjadi karena takdirku, Ayah.
Si cantik telah yakin dengan keputusannya. Dia memberanikan diri dan menyemangati ayahnya.
Pulang ke rumah, cantik. Jangan hancurkan hidupmu.
Aku punya cukup keberanian untuk menghadapinya.
Saat mereka berbincang, malam sudah tiba.
Untuk mengejutkan mereka, seluruh hutan diterangi seperti seluruh alam menyambut dia.
Wow, ini mengagumkan.
Saat mereka sampai di jalan pepohonan jeruk dan melihat bahwa kastil itu sangat terang.
Saat mereka sampai di aula, mereka menemukan api yang

Mereka sangat lapar setelah perjalanan panjang.
Lalu mereka berdua mulai makan makanannya.
Tapi mereka kesulitan menghabiskan makanannya saat suara langkah kaki sang monster terdengar mendekati.
Selamat siang, cantik.
Selamat siang, Yang Mulia.
Jadi, kau datang dengan rela?
Maukah kau tinggal di sini saat ayahmu pergi?
Kembali ke kudamu.
Kau akan menemukan kuda lain terisi penuh dengan emas.
Itu untukmu dan juga kedua anak perempuanmu.
Sampai jumpa, cantik.
Aku akan merindukanmu setiap hari, sayang.
Aku juga akan merindukanmu, ayah.
Kuda itu segera berlari.
Dan dengan segera menghilang di kejauhan.
Tas, beristirahat.
Tik membuka pintu pertama dan menemukan kamar dengan.
Dia terbangun di pagi hari, dia menemukan meja riasnya.
Dengan segala hal yang dia inginkan.
Dia melihat makan siangnya di aula.
Setelah makan siang, dia duduk dengan tenang di sebuah sofa.
Akankah monster ini akan menahanku selamanya?
Bagaimana aku bisa terbebas?
Berpikir dan berpikir tentang hal ini, lalu dia tertidur kembali.
Saat itu sudah siang hari.
Dia mendengar sang monster menghampiri.
Selamat siang, cantik.
Apa kau mencintaiku, cantik?
Maukah kau menikah denganku?
Katakan ya atau tidak tanpa ragu.
Karena kau tidak mau.
Selamat malam, cantik.
Dia sangat senang ternyata penolakannya tidak membuat sang monster marah.
Setiap siang hari setelah makan, sang monster menghampiri dia.
Dan selalu sebelum mengatakan selamat malam bertanya padanya.
Cantik, maukah kau menikah denganku?
Dan saat dia berkata.
Dia pergi dengan sedih.
Setelah waktu berlalu, si cantik tidak lagi takut dengan sang monster sebab dia selalu baik padanya.
Tinggal di istana sangat menyenangkan untuk si cantik.
Dia bergembira di taman.
Ada sebuah air mancur, pohon jeruk, pohon murad, dan burung-burung.
Bahkan sang monster terkadang bermain piano untuk si cantik dan berbincang lama dengannya.
Lalu semua berlalu untuk waktu yang lama.
Sampai akhirnya, si cantik mulai memikirkan ayahnya dan saudara-saudaranya.
Melihat dia sangat sedih, sang monster bertanya padanya.
Kau terlihat sedih akhir-akhir ini.
Sudah lama aku tidak bertemu dengan ayahku.
Aku mohon, izinkan aku untuk pergi satu minggu saja.
Aku berjanji akan kembali lagi ke sini.
Inikah alasan kau membenciku sehingga kau ingin kabur?
Aku tidak membencimu.
Dan aku menyesal meninggalkanmu untuk beberapa saat.
Aku tidak bisa menolak permintaanmu.
Walaupun itu harus mengorbankan nyawaku.
Jika kau tidak kembali tepat waktu, kau akan menemukanku meninggal.
Aku tidak akan membiarkan hal itu terjadi.
Kau selalu baik padaku.
Kau tidak membutuhkan kereta untuk pergi.
Pakai cincin ini dan tidur.
Tidurlah dengan nyenyak dan kau akan melihat ayahmu ketika terbangun.
Terima kasih, terima kasih banyak.
Dan saat kau ingin kembali, lepaskan cincin ini dari jarimu.
Dan kau akan segera kembali ke istana ini.
Aku akan merindukanmu.
Selamat malam. Terima kasih atas semua kebaikanmu.
Kau ingatlah janjimu.
Sesaat setelah sang monster pergi, si cantik bergegas untuk tidur.
Keesokan harinya dia terbangun di tempat tidur rumahnya.
Saudara-saudaranya terkejut dengan kemunculannya yang ajaib.
Ayahnya memeluknya dengan erat dan mulai menangis karena bahagia.
Oh cantik, aku sangat khawatir kepadamu.
Aku juga merindukanmu, ayah.
Si cantik bercerita kepada ayahnya tentang kebaikan sang monster.
Setelah berpikir lama, dia menjawab.
Kau bilang padaku bahwa sang monster mencintaimu tulus dan layak mendapatkan cintamu.
Dan berterima kasih atas kelembutan dan kebaikannya.
Ayah rasa kau harus melakukan apa yang dia inginkan.
Terlepas dari buruk rupanya.
Satu minggu berlalu dan si cantik terlupa untuk kembali ke kastil.
Sampai satu malam, dia bermimpi sang monster sedang terbaring di tanah, sekarat.
Si cantik sangat ketakutan dengan mimpinya itu.
Lalu sebelum siang hari dia berpamitan kepada ayahnya dan saudara saudaranya.
Segera setelah dia di tempat tidur, dia melepaskan cincinnya.
Lalu dia tertidur dengan segera.
Dan terbangun di istana sang monster di pagi hari.
Dia bergegas ke tempat di mana dia melihat sang monster terbaring.
Sang monster masih di sana dan tidak banyak bergerak.
Ya ampun, apakah dia meninggal?
Ini adalah kesalahanku meninggalkan dia.

dengan tergesa gesa mengingatkan kepadanya
Si cantik menyadari dia masih.
Dengan tergesa-gesa mengambil air, dia memercikan ke mukanya.
Dan dengan kegembiraannya, sang monster mulai sadar.
Oh, ya ampun, kau sangat menakutkanku.
Aku tidak pernah tahu seberapa besar aku mencintaimu hingga saat ini.
Saat aku ketakutan, aku telah terlambat untuk menyelamatkanmu.
Bisakah kau mencintai makhluk jelek seperti aku?
Aku melihat kau memiliki kebaikan dan kelembutan hati.
Dan aku rasa itu lebih dari cukup untukku.
Maukah kau menikah denganku?
Setelah putri menjawab, sang monster terselimuti dengan cahaya terang lalu mengambang di udara.
Dan turun kembali sebagai pangeran yang tampan.
Oh, ya ampun.
Kau adalah pangeran dalam mimpiku.
Aku selalu memimpikanmu.
Ah, cantik, cantikku tersayang.
Terima kasih telah melepaskanku dari kutukan jahat.
Seorang penyihir yang kubunuh di pertempuran memberikan kutukan padaku saat dia sekarat.
Dia mengutukku bahwa tidak akan ada yang mencintaiku dan aku berubah menjadi monster.
Tapi kau telah menghancurkan kutukan itu dengan cinta sejati.
Oh, aku tidak percaya apa yang sedang terjadi.
Apa aku sedang bermimpi?
sang monster mencintai
Sang monster mencubitnya.
Oh, ini bukan mimpi.
Kau adalah pangeranku.
Kau adalah cinta sejatiku.
Sekarang kita tidak perlu menunggu lagi.
Ayo kita ke rumahmu dan menyiapkan keluargamu untuk dansa pernikahan kita.
Dia melakukan.

Dan pernikahan dirayakan keesokan harinya dengan kemeriahan yang megah.
Akhirnya, kebaikan memenangkan hati si cantik.
Cantik bukan hanya memiliki wajah yang menarik.
Ini tentang memiliki pikiran baik, hati yang baik, dan yang terpenting sebuah jiwa yang baik.
Si cantik dan sang pangeran hidup bahagia selamanya.
Pada zaman dahulu kala, saat permintaan hampir selalu terkabul, hiduplah seorang raja dengan putrinya.

dia begitu cantik
Dan menyayangi sang raja yang selalu memberikan apa pun yang dia inginkan.

Ayah, aku bosan bermain dengan mainan lamaku.
Aku ingin sesuatu yang baru untuk bermain.

Karena kau sangat berharga.
Aku akan memberikan mainan yang sangat berharga yang kakekku berikan saat aku masih kecil.
kakekku beri saya
Sang raja membuka brankas emasnya dan mengambil bola emas.

Ini akan bersinar secerah matahari di bawah langit.
Tapi ini sangat berharga.
Terima kasih, Ayah.
Kau adalah ayah yang terbaik di dunia.
Putri mulai memainkannya di taman.
Dia mengikuti ke mana pun bola itu bergulir.
Tiba-tiba datanglah kodok yang jelek.
Pergi sana kau kodok yang kotor.
Aku melihatmu dari semak dan aku terkesima akan kecantikanmu.
Maukah kau menerimaku sebagai temanmu dan bermain bersama?
Bagaimana mungkin kau berpikir begitu?
Aku tidak mau bermain dengan kodok yang jelek dan kotor sepertimu.
Aku adalah anak perempuan paling cantik di dunia.
Mengapa aku harus bermain dengan teman?
Yang kotor sepertimu. Aku bisa melompat, bebek, meloncat. Aku bahkan bisa berenang dan menangkap bolamu.
Aku adalah teman yang sempurna untuk bermain.
Aku lebih baik bermain sendiri daripada menyentuh kodok yang kotor.
Merasa jijik, putri kembali ke istana untuk menjauh dari kodok.
Keesokan harinya, dia datang untuk bermain dengan bolanya.
Dia memilih tempat yang sepi di bawah pohon linden.

Betapa tenang dan menyenangkan tempat ini.
Kodok menyeramkan itu tidak akan menemukan aku di sini.
Dia mulai bermain dengan bolanya.
Dia melemparnya kemudian menangkapnya kembali.
Saat bermain, bola itu memantulkan sinar yang sangat silau.
Sehingga membuat pandangannya kabur.
Bukannya kembali ke tangan putri, bola itu menggelinding ke dekat sumur.
Lalu masuk ke dalam sumur.
Oh tidak, bola emasku.
Ya Tuhan, sumur ini sangat dalam.
Aku tidak bisa melihat bolaku di dalam sumur yang dalam ini.
Putri terus dan terus menangis dan benar-benar merasa salah.
Dan di tengah tangisannya, dia mendengar sebuah suara.
Apa yang membuatmu menangis, anak raja?
Air matamu bisa melelehkan hati yang terbuat dari batu.
Dia mencari-cari sumber suara tersebut.
Oh, ternyata itu kau kodok yang jelek.
aku menangis karena bola emasku
Menangis karena bola emas.
Jatuh ke dalam sumur yang dalam ini.
Jangan khawatir, Bebek.
Tapi maukah kau bermain denganku jika aku bisa menangkap bolamu?
Apa pun yang kau mau, Kodok.
Pakaianku yang mana pun, perhiasanku.
Atau bahkan mahkota emas yang sekarang ini sedang kukenakan.
Pakaianmu, mutiara dan perhiasanmu dan mahkota emasmu bukan untukku.
Tapi jika kau mau menjadi temanku.
Menjadikanku teman bermainmu.
Dan membolehkanku duduk di sampingmu di meja.
Dan makan dari piringmu.
Dan minum dari gelasmu.
Dan tidur di kasurmu.
Jika kau berjanji dengan semuanya.
Maka aku akan menyelam ke air.
Dan mengambilkan bolamu lagi.
Wabbit.
Putri merasa sangat keberatan dengan permintaan kodok yang panjang tadi.
Tapi untuk mendapatkan bola emasnya kembali.
Dia harus sabar dengan si kodok.

Aku janji aku akan memberikan apa pun yang kau mau.
Asal kau bisa mengembalikan bola emasku.

sesaat setelah kodok mendengar janji sang putri
Sesaat setelah kodok mendengar janji sang putri.
Kodok segera menyelam ke bawah.
Beberapa saat kemudian.
Dia kembali muncul ke permukaan dengan bola emas di mulutnya.
Dan dia melemparkannya ke rumput.
putri sangat kegerangan melihat mainan cantiknya lagi
Sangat kegirangan melihat mainan cantiknya lagi.
Dia mengambilnya dan berlari.
Bawa aku bersamamu.
Aku tidak bisa berlari sekencang dirimu.
Teriakannya tidak dihiraukan oleh putri.
teriakannya tidak dihiraukan oleh putri
Saat putri duduk di meja makan dengan sang raja.
Dan makan di atas piring emasnya.
Ada yang mengetuk pintu.
oh putri biarkan aku masuk
Oh putri, biarkan aku masuk.
Dan berlari untuk melihat siapa yang mengetuk.
Namun saat dia membukakan pintu,
Ada kodok duduk di luar.
Kau makhluk kotor.

Berani-beraninya kau datang ke rumahku.

Dia segera menutup pintunya dan kembali ke kursinya.
Raja menyadari jantung putrinya berdegup kencang.
Anakku, apa yang kau takutkan?
apakah ada raksasa berdiri di depan pintu
Tasya berdiri di depan pintu.
Dan bersiap menculikmu.
Tapi ada kodok yang menyeramkan.
Dan apa yang kodok itu inginkan? Air.
Kemarin saat aku duduk di dekat sumur.
Dan bermain dengan bola emas.
Bola itu jatuh ke dalam sumur.
Dan kodok itu datang lalu mengambilkannya untukku.
Dengan syarat aku harus mengajaknya ke mana pun.
Dan aku menjanjikannya.
Tapi aku tidak menyangka kalau dia akan keluar dari air.
Dan sekarang dia ada di depan pintu dan ingin masuk ke dalam.

Putri Raja, buka pintunya untukku.
Kau telah berjanji padaku.
kau telah berjanji padaku
Sekali kau telah berjanji, kau harus menepatinya.

Dan biarkan dia masuk.
Putri pergi membukakan pintu.
Dan sang kodok melompat ke dalam mengikuti kaki.

Hingga putri sampai ke kursinya.
Terima kasih, Putri.
Angkat aku untuk duduk bersamamu.
Putri melihat kodok dengan kesal.

Tapi dia melihat guratan wajah ayahnya.
Lalu dia mengangkat si kodok.
Ha.
Sekarang kita akan makan bersama.
Putri memakan makanannya dengan enggan.
Sementara kodok makan dengan sangat bahagia.

Berikan aku sup lagi, kumohon.
Ini enak sekali.
Aku belum pernah merasakannya di dalam perutku.
Wabbit.
Kodok kembali melahap supnya hingga habis.
Tapi putri terlihat sangat kesal.

terima kasih banyak putri

Aku sudah kenyang sekarang dan aku lelah.
Kau harus membawaku ke kamarmu.
Dan menyiapkan kasurmu yang lembut.
Dan kita akan berbaring dan pergi tidur.
Cukup, kau sebaiknya meninggalkan istana ini.
Sekarang juga jelek.
Kata-kata itu tidak pantas untuk putri raja.
Kau telah berjanji pada kodok.
Kau harus menepatinya.

Saat anggota kerajaan berjanji pada seseorang,
Mereka tidak dapat merubahnya.
Ini tradisi kita yang harus kita ikuti.

Putri mengangkat kodok dengan telunjuk dan ibu jarinya.
Diangkut ke atas dan diletakkan di sudut ruangan.

Kau sebaiknya tetap di sini sepanjang malam.
Atau besok kau akan kulempar ke hutan.

Aku lelah dan aku ingin tidur senyaman dirimu.
bawa aku atau aku akan memberitahu raja
Bawa aku atau aku akan memberitahu raja.
Kau kodok yang menyebalkan.
dan menemparkannya sekuat tenaga ke tembok

Dan si kodok tewas dengan seketika.
Bangun kau kodok malas.

Putri mencoleknya dengan jarinya, tapi kodok sudah tewas.
Apakah dia benar-benar mati? Oh tidak, apa yang telah kulakukan?
Bangunlah, Kodok. Aku minta maaf atas perlakuan burukku kepadamu.
Putri mengangkat kodok dan mendekapnya seraya menangis, dan putri menciumnya.
Dengan ajaib, kodok membuka matanya dan seketika meloncat ke lantai.
Dia tidak lagi menjadi kodok dan seketika menjadi pangeran tampan dengan mata yang sangat indah.
Ya ampun, kau siapa? Ke mana si kodok tadi?
Jangan khawatir, aku adalah kodok yang sama dan sekarang aku adalah pangeran.
Aku akan menceritakan semuanya padamu.
Saat aku seorang manusia, aku cerdas dan sombong.
Aku sedang berburu di hutan, membunuh hewan-hewan.
Tiba-tiba peri hutan menghampiriku.
Kau manusia yang tidak punya perasaan.
Mereka adalah makhluk hidup seperti dirimu.
Tuhan telah menciptakan alam yang sangat indah ini, dan kau merusaknya.
Apa mereka pernah menyakitimu?
Beraninya kau berbicara seperti itu padaku.
Kau tidak tahu siapa diriku.
Aku adalah pangeran di kerajaan ini dan hutan ini adalah milikku.
Setiap pohon, setiap hewan, dan semuanya di daerah ini adalah milikku.
Pangeran yang bodoh.
Alam adalah milik Tuhan.
Pencipta alam semesta ini adalah Tuhan dan bukan dirimu.
Kau tidak punya hak untuk membunuh binatang yang tidak bersalah.
Cukup, Nyonya. Menyingkirlah.
Tiba-tiba peri hutan menjadi wanita yang tinggi dan besar.
Pangeran ketakutan melihatnya.
Kuubah kau menjadi kodok yang kecil.
Sekarang ular di hutan ini akan memburu dan memakanmu.
Seperti kau biasa memburu dan memakan rusa-rusa di sini.
Seketika pangeran berubah menjadi kodok.
Oh, apa yang kau lakukan padaku?
Aku mohon padamu, peri hutan.
Aku berjanji aku tidak akan pernah menyakiti alam lagi.
Aku akan baik kepada semua makhluk.
Aku rasa kau menyadari kesalahanmu.
Tapi kesombonganmu harus diberi hukuman.
Aku akan memberikan mantra penawar.
Aku akan membuktikannya.
Kau harus mencari seorang putri yang tidak menghargai makhluk lain.
Dan meyakinkannya untuk baik kepadamu.
Kalau kau berhasil merubah sifat si putri tersebut.
Maka kau akan kembali menjadi seorang pangeran.
Putri merasa malu telah menjadi seorang yang jahat.
Jangan bersedih, putri yang cantik.
Sekarang berjanji padaku, kau tidak akan merendahkan siapa pun.
Kau akan baik kepada siapa pun.
Iya, aku berjanji, Pangeran.
Oh, itu bagus sekali.
Karena kau telah memutuskan untuk berbagi hati kepada siapa pun.
Bolehkah aku meminta sesuatu darimu?
Tentu saja, apa pun yang kau mau.
Kau wanita tercantik yang pernah aku temui.
Aku jatuh cinta padamu.
Maukah kau menikah denganku, Putri?
Tanpa ragu, putri yang cantik menyetujui permintaan pangeran tampan itu.
Dengan persetujuan ayahnya, mereka pun menikah.
Setiap hari, sepasang kekasih ini memberi makan binatang-binatang dan menjaga alam dengan baik.
Peri hutan melihat kebaikan pasangan ini dan sangat bahagia akan hal itu.
Baik sekali anak-anakku.
Kalian telah membuktikannya sebagai manusia yang baik.
Kebaikan ini bersemayam di jiwa semua manusia.
Tapi siapa pun yang membangun alam ini menjadi baik hati.
Dan Tuhan akan selalu memberkahi kalian berdua.
Dan pasangan ini pun akhirnya hidup bahagia dan diberkahi selamanya. Yang tertidur. Pada zaman dahulu kala, ada sebuah kerajaan dengan raja yang baik hati dan ratu yang cantik. Sang raja dan ratu mempunyai
Oh dewa, kau menganugerahi kami dengan segala kesenangan dalam hidup.
Tapi kau lupa memberi kami bayi untuk kami cintai.
Aku mohon, Dewa Matahari.
Aku mohon padamu.
Tiba-tiba sinar yang terang turun dari langit dan menghantam batu di dekatnya.
Batu tersebut berubah menjadi seekor katak yang gagah.
Jangan khawatir.
Wanita cantik.
Harapanmu akan terkabul.
Di musim semi nanti, bunga-bunga akan menghampiri dan membawa putrimu ke dunia.
Oh, terima kasih atas berkatmu, Sang Dewa.
Setelah beberapa bulan kemunculan katak, hal itu terjadi.
Sang ratu melahirkan putri yang cantik.
Pipimu sangat merah, seperti sekuntum mawar.
Kupanggil kau Rosemon.
Tapi kau adalah anugerah dari dewa.
Sang raja tidak dapat menahan diri dengan semua kegembiraan dan segera menggelar pesta.
Dia mengundang seluruh kerajaan, wanita bijaksana, dan ibu peri untuk mendoakan putri raja.
Sang raja dan ratu memberikan emas kepada siapa pun yang hadir di istananya.
12 ibu peri maju ke depan untuk mendoakan anak tersebut.
Semoga semua kecantikan di dunia selalu bersamamu.
Putri kecil, doaku adalah kau bahagia selamanya.
Semoga kau tidak pernah bersedih dan selalu bahagia.
Aku akan menganugerahi keberanian.

Satu persatu.
Mereka mendoakan dia dengan segala kebaikan manusia.
Ketika peri ke-12 akan memberikan putri tersebut doa.
Seluruh ruangan tiba-tiba diselimuti asap hijau.
Dan ketika asapnya hilang, peri ke-13 yang tidak diundang yang tinggal di dalam hutan muncul.
Dia diselimuti kemarahan karena sang raja tidak mengundangnya.
Jadi, aku lihat semua orang telah diundang.
Semua orang di kerajaan dan semua peri.
Tapi sayangnya aku tidak diundang.
Apa karena aku peri hitam dan bayimu cantik dan bersinar?
Aku minta maaf atas ketidaksopananku.
Baiklah, aku tidak membiarkan gadis kecil ini tanpa anugerah yang unik.
Putri yang cantik ini yang dikelilingi oleh kebahagiaan, cinta, dan rasa kagum.
Tapi ketika menginjak usia 15 tahun, sang putri akan tertusuk oleh jarum dan akan mati.
Tangkap monster itu.
Semua orang merasa ketakutan dengan kutukannya.
Sang ratu mulai menangis.
Sang bayi pun ketakutan dan mulai menangis juga.
Peri terakhir datang menghampiri untuk memberikan doa kepada bayi itu.
Oh, bayi kecilku, aku tidak bisa menghilangkan ramalannya.
Tapi aku bisa memudahkannya.
Sang putri tidak akan meninggal di umur 15 tahun, tapi akan tertidur selama 100 tahun.
Terima kasih Ibu Peri atas doa kepada anakku.
Kami semua akan selalu mengingat kebaikanmu.
Tapi Ibu Peri, kami ingin melihatnya menikahi orang yang dia cintai.

Kami tidak akan bisa menepati harapan kami karena kami tidak akan hidup sampai 100 tahun lagi.
Aku mohon lakukan sesuatu agar kami bisa melihatnya menikah.
Setelah sang putri tertidur, semua orang di istana juga akan tertidur selama beberapa jam dan akan terbangun lagi bersamanya setelah 100 tahun.
Dia akan terbangun dari tidur panjangnya ketika ada pangeran yang tampan dan menawan menyentuh badannya.
Dan hanya dengan cara itulah kalian akan terbangun.
Oh, terima kasih Ibu Peri. Kami berhutang budi selamanya.
Doa yang diberikan ibu peri membuat lega semua orang.
Tapi kutukan tersebut masih ada di kerajaan itu.
Dengan usaha menyelamatkan putrinya, sang raja memerintahkan agar semua jarum di kerajaan segera dibakar.
Pelayan raja mengumpulkan segala jenis jarum dari kerajaan dan membakarnya.
Gadis itu tumbuh dewasa dengan segala anugerah dari peri-peri.
Semua orang menyayanginya.
Tahun-tahun berlalu dan akhirnya hari di mana Sunshine berulang tahun yang ke-15 tiba.
Kerajaan dihiasi untuk ulang tahunnya.
Ada pesta besar di kerajaan.
Hari berakhir bahagia sejak tidak ada hal buruk terjadi hari itu.
Kabar buruk datang dari ibunda sang ratu yang sakit.
Keesokan harinya, sang ratu meminta penjaga kepercayaannya untuk menjaga sang putri.
Sang raja dan ratu pergi ke kerajaan ayah sang ratu.
Sang putri sedang bermain-main di taman dengan burung.
Duena sedang menyiram tanaman di sisi lain taman.
Tiba-tiba, awan menyelimuti langit dan menutupi matahari.
Kupu-kupu emas yang cantik menghampiri dan hinggap di atas bunga di dekat putri.
Oh, ya ampun.
Kupu-kupu yang cantik.
Aku belum pernah melihat kupu-kupu secantik ini.
Aku harus menangkapnya.
Kupu-kupu cantik itu sangat membuat putri terpesona, lalu dia berlari untuk menangkapnya.
Dia berjalan pelan untuk menangkapnya.
Akhirnya kupu-kupu menghampiri menara tua.
Tua.
Sekarang matahari benar-benar tidak terlihat, terhalang oleh awan hitam.
Dia memanjat tangga yang sempit di belakang kupu-kupu cantik itu yang mengarah ke pintu yang kecil.
Dia membuka pintu itu untuk menangkap kupu-kupu, tapi di ruangan itu duduk seorang wanita tua dengan jarum, pelan-pelan sambil menjahit kain.
Halo, Nyonya. Ke mana kupu-kupu cantik itu terbang?
Aku tidak tahu.
Benda apa itu yang berputar dengan cepat?
Ini jarum untuk menjahit. Kau ingin mencobanya?
Iya, tentu Nyonya. Aku belum pernah melihat hal seperti ini dalam hidupku.
Mengambil jarum ke tangannya, dia mulai memutarnya, tapi tidak lama kemudian dia menyentuhnya.
Lalu jari putri itu tertusuk dan ramalan jahat itu pun menjadi kenyataan.
Sang putri terjatuh dan tertidur.
Ini adalah hukuman untuk orang tuamu karena menghina peri hitam.
Lalu, Duena menyadari bahwa sang putri tidak ada di taman. Dia mencari ke seluruh istana.
Sang raja dan ratu telah kembali dan mendapat berita buruk.
Setiap pelayan dan prajurit diperintahkan untuk mencari sang putri.
Sang raja pun ikut mencari anak perempuannya.
Lalu mereka tiba di menara tua.
Mereka memanjat dan memasuki pintu.
Sang raja melihat putrinya telah tertidur di samping jarum, lalu menangis.
Sunshine, oh Sunshine, apa yang terjadi padamu, anakku?
Sang ratu tiba di ruangan itu.
sang putri menangis
sang putri menangis
sang putri menangis
Oh sayangku, mohon berhentilah menangis.
Seperti yang dikatakan Ibu Peri, semua orang akan ikut tertidur panjang.
Tapi sebelum itu, kita harus menyiapkannya untuk kedatangan seorang pangeran.
Sang raja memanggilkan peri kerajaan untuk meminta bantuan.
Peri kerajaan mendandani sang putri dengan pakaian terbaiknya.
Sang peri pun menghiasi kamar sang putri dengan bunga-bunga cantik dan bulu putih.
Lalu mereka membaringkan sang putri di kasur.
Sang putri terlihat sangat cantik.
Dia kelihatan sangat cantik.
Iya, dia putri tidur yang cantik.
Sang peri putih mulai berdoa.
Oh, Dewa Matahari, ini adalah anakmu terbaring di atas kasur.
Saat dia telah tertidur selama 100 tahun,
Berilah dia cinta kasih sayangmu untuk membangunkannya.
Dan berilah anugerah kepada kerajaan ini dengan sinarmu.
Kita tidak punya banyak waktu, sayang.
Biarkan kami menuju tahta kami. Cepat!
Peri-peri meninggalkan istana.
Di gerbang istana, mereka menyerukan sihir untuk perlindungan.
Satu persatu semua orang menjadi terdiam.
Para prajurit segera tertidur.
Kuda di istalnya, anjing di taman, merpati di atap, lalat di dinding.
Api yang berkelip-kelip di sana menjadi terdiam.
Sang raja dan ratu tertidur di tahta mereka.
Awan hitam menyelimuti kerajaan.
Hujan turun dengan badainya.
Dan tidak lama kemudian tumbuh pagar berduri.
Hingga seluruh istana tersembunyi dari pandangan.
Setelah beberapa tahun.
Orang-orang mulai membicarakan tentang kematian seluruh kerajaan.
Banyak pangeran datang dan mencoba untuk menembus pagar berduri itu.
Tapi sangat tidak mungkin bagi mereka.
Lelaki muda terjebak dan tidak dapat terbebas.
Mereka terjebak dalam duri itu.
Akhirnya, pangeran yang telah bertempur di banyak pertempuran.
Dan menaklukkan banyak kerajaan.
Mendengar kabar kerajaan yang tertidur.
Dan putri yang cantik.
Tuanku, sangat berbahaya untuk masuk ke istana itu.
Tidak ada pangeran yang kembali dari kerajaan itu hidup-hidup.
Hahaha, itu terdengar seperti sebuah tantangan.
Aku akan masuk sana untuk menyelamatkan putri yang tertidur.
Tapi bertarung melawan kutukan peri hitam tidaklah mudah untuk semua orang.
Maka aku akan mengambil tantangan itu.
Dan menyelamatkan seluruh kerajaan dari kutukan peri hitam.
Dewa Matahari selalu bersamaku.
Jika aku berhasil sebagai imbalanku,
Akan mendapatkan hati seorang putri tertidur itu.
Untungnya pada saat itu, 100 tahun telah berlalu.
Dan tiba hari di mana sang putri dapat terbangun.
Sang pangeran akhirnya sampai di istana.
Pada saat itu, hujan badai berhenti.
Awan hitam hilang dan matahari muncul.
Dan mulai bersinar menerangi bumi.
Dia sampai di halaman istana.
Dia melihat semua orang tertidur, tidak bergerak.
Ya ampun, dia tidak mati.
Jantungnya masih berdetak.
Sang pangeran memeriksa detak jantung prajurit.
Dan dia sadar bahwa semua orang masih hidup.
Dia memasuki halaman dan melihat lobi utama.
Seluruh istana telah tertidur seperti mereka meninggal.
Sang raja dan ratu tertidur di atas tahtanya.
Sang pangeran tidak mengerti apa yang terjadi di istana ini.
Lalu dia menuju ke dalam.
Akhirnya, dia sampai di ruangan sang putri.
Sang pangeran melihat putri yang cantik sedang tertidur.
Dan dia tidak dapat berpaling.
Gadis yang sangat cantik sekali.
Ini seperti aku memenangkan ratusan perang.
Aku sangat bangga di dekatnya.
Dia menggenggam tangannya dan menciumnya.
Sihir itu berakhir.
Sang putri membuka matanya.
Semua orang di istana pun terbangun dari tidur panjangnya.
Sang raja dan ratu, para prajurit, para hewan,
Semua orang terbangun.
Bahkan api pun mulai berkelip kembali.
Aku memimpikanmu selama bertahun-tahun.
Aku bahagia akhirnya kau datang untuk menyelamatkanku.
Aku jatuh cinta padamu, putri yang tertidur.
Aku tidak dapat hidup tanpamu.
Maukah kau menikah denganku?
Ah, tentu.
aku ingin menikah denganmu
Kau adalah takdirku.
Pasangan itu berjalan menuju lobi.
Di mana semua orang menunggu mereka dengan kegembiraan.
Semua orang bertepuk tangan dan menyambut pasangan baru itu.
Akhirnya semua selesai.
Akhirnya kau berjumpa dengan belahan jiwamu.
Anakku, aku sangat bahagia sekarang.
Boleh aku bergabung?
Ya, tentu saja anakku.
Kau bagian dari keluarga sekarang.
Ibu peri dan semua orang dari kerajaan berkumpul di tengah lobi.
Untuk menyaksikan momen tidak terlupakan ini.
Ini akan menjadi hari yang paling tidak terlupakan dalam sejarah kerajaan kita.
Dan sekarang aku memutuskan untuk membuatnya lebih berarti.
Hari ini aku umumkan pernikahan putriku tersayang.
Keesokan harinya, sinar matahari menyinari gubuk kecil di tengah hutan.
Gubuk yang sama di mana peri hitam tinggal.
Peri hitam terbakar hingga menjadi abu.
Dari abu menjadi kupu-kupu emas yang membuat sang putri terpesona.
Kupu-kupu terbang menuju istana dan duduk di atas batu di dekat kolam mandi sang ratu.
Lalu batu itu berubah menjadi seekor katak.
Sang ratu dan sang putri sedang berada di kolam dan berdoa kepada dewa.
Tiba-tiba, sang ratu melihat sang katak dan mengenalinya.
Tuan Katak, pesuruh dari Dewa Matahari, kau muncul setelah beberapa tahun.
Kali ini Dewa Matahari mengirimku untuk menganugerahi kerajaan ini.
Kau berhasil melewati kutukan dari peri hitam.
Akhirnya, Dewa Matahari mengubahnya menjadi abu dan dewa mengirimkan hadiah untuk sang putri.
Oh, ya ampun.
Sang ratu mengundang sang katak ke pernikahan sang putri untuk mendoakannya.
Pasangan baru itu pun menikah dengan perayaan yang besar.
Semua orang menyemarakan acara tersebut.
Semua harapanmu akan terpenuhi sepanjang hidupmu.
Dan sejak saat itu, mereka hidup bahagia selamanya.